Mentang-mentang aku lagi gak jualan.
Yang, abis ini udahan ya.
Kapan dapet duitnya?
Ya abang, kan tadi Tati udah bilang.
Seharian ini gak usah ngojek.
Tadi nih ada penumpang tuh nganter ke Senen.
Ya, kenapa nggak abang antar?
Ya ampun bang, Tati bisa sama ojek lain.
Kan abang dapat 70.000.
Ribu bisa buat Tati.
Ya udah sono dah.
Lo cari lagi penumpang.
yang udah ngasih abang tujuh puluh ribu
Ojeknya udah dapet?
Ya, barusan saya pesan ojek online.
Neng, kalau Neng Rika takut jatuh mah.
Boleh pegangan kok.
Ini udah pegangan kok, Kakak.
Kok nggak kerasa ya?
Rika kan pegangannya ke motor.
Kenapa nggak pegangan sama Aa atuh, Neng?
Kakak Tisna, ini kan bulan puasa.
Astagfirullah.
neng ini kan bulan puasa
Tungguin lagi ya, Bang.
Saya mau balikin mukena.
Saya nggak jadi ngeridit.
Emangnya kenapa, Pok?
Suami saya marah-marah.
Ini kreditan barang yang ke-14.
Jadi saya udah nggak boleh ngkredit lagi.
Mana belum dapat duit seperak acan.
Saya mau jemput Aninya.
Orangnya kagak ada.
Kok nyak dari dalam rumahnya?
Barusan habis gua kerokin.
Itu berarti adanya.
Kalau gue bilang kagak ada, ya kagak ada.
Pergi sana lo.
Ntar dia lihat lo tambah sakit.
Makasih, Bang, ya.
Tat, udah ya.
Sampai habis nih bensin.
Dia mau ke pangkalan.
Ya ampun bang, timbang mau ke pangkalan.
Mending bonceng Tati.
Ya kan arahnya beda, Tat.
Motor kan ada setangnya, bisa dibelokin, Bang.
Abang marah ya?
Kayaknya marah deh.
Tahu dari mana lo gue marah?
Abang kan kalau marah menghela napas.
Kalau lo maksa abang marah, ntar abang marah beneran nih.
Tuh kan, Abang marah.
Udah bang, damai aja.
Ya, Po Anam, ada apa?
Oh, nggak cocok sama
Ya udah, nggak apa-apa, nanti saya ke sana.
Mukenanya belum diapa-apain kan, Pok?
Ya udah, iya nggak apa-apa.
Nggak dulu deh, Pok.
Belum kepikiran buat beli mukena baru.
Gak perlu beli kok, Pok.
Krim juga boleh.
Beli sama kredit ya sama aja, Pok.
Pakai duit semua.
Kalau bulan puasa begini aku galau, cuy.
Ya lu cari kek yang sesuai kata hati lu.
Kalau minatnya John Semungut jualan es dawet, cuy.
Gak ada yang lain.
Ya udah, lu jualan es dawet, turutin kata hati lu.
Aku pengen ngojek.
Gue udah denger. Tadi itu gue kaget, John.
Kalau emang lu mau ngojek, boleh aja.
Emang lo ada motornya?
Gimana kalau gantian sama motor kamu, cuy?
Nanti aku setor ke kamu, cuy.
Kamu tinggal duduk manis.
Lu mau nyetor berapa?
Nah, misalkan ada penumpang yang naik motor kamu, cuy.
Misalkan aku dapat 10.000 nih.
Kalau cuma segitu, udah.
Terus kamu dealnya berapa?
Ribu per hari kalau mau.
Buat beli pulsa aja kurang.
Bang, jemput Tati dong.
Di dekat rumahnya Bu Leha.
Iya, yang ada gerobaknya sebelah kanan.
Maaf Bu, saya puasa.
Oh, maaf ya, kirain nggak puasa.

John. Sombong kalian. Mentang.

Jualan. Gue.